Usaha kepiting bakau biasanya dilakukan di tambak dengan memanfaatkan lahan yang cukup besar.
Saat ini perkembangan budidaya kepiting tidak hanya dilakukan di pesisir.
Namun juga di perkotaan dengan memanfaatkan lahan yang ada.
Di kota Jambi misalnya, ada seorang warga yang mulai membudidayakan pembesaran kepiting bakau dan kepiting soka.
Di dalam rumahnya sendiri yang berada di kawasan Jalan RB Siagian, Lorong Cendrawasih, Kota Jambi.
Pria berusia 41 tahun yang biasa disapa Ati ini telah memulai usaha pembesaran kepiting bakau dan kepiting soka sejak satu tahun yang lalu.
Ia menggunakan metode vertical crab house atau yang populer disebut apartemen kepiting.
Kepiting dipelihara di wadah-wadah berbentuk kotak disusun bertingkat dengan aliran air.
Tiap kepiting ditempatkan dalam wadah terpisah alias satu ekor per kotak sehingga mirip apartemen.
Keunggulan sistem ini selain tidak perlu lahan luas dan modal besar untuk pengadaan tambak.
Juga mencegah perilaku kanibal.
Bisa dilakukan lebih intensif dan gampang diawasi.
Metode pemeliharaan ini sangat simpel.
Semuanya kalau pengemukan kita harus cari bibit-bibit yang
STI.
kalau soka ada bibit bibit yang sti
Kecil. Terus untuk.
kalau soka ada bibit bibit yang sti
Tertarik untuk membudidayakan.
Karena.
Melihat dari peluang-peluang usaha ini sangat baik.
Karena kepiting ini satu bisa untuk lokal, satu bisa untuk ekspor.
Bisnis dari usaha kepiting ini cukup menjanjikan.
Di kisaran harga Rp70.000 hingga Rp90.000 per kilogramnya.
Maka setelah pengemukan selama satu bulan lebih.
Hasil penjualan bisa tembus 200 hingga 220 ribu rupiah per kilogram. Nugroho Kusumawan, Jambi.